Sementara itu, hari ini merupakan hari wisuda mendiang Brigadir J atau Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Yang diselenggarakan di Universitas Terbuka Convention Center, Tangerang Selatan.
Sang ayah Samuel Hutabarat datang akan mewakili Brigadir Yosua.
Untuk menerima ijazah yang diserahkan oleh Rektor UT.
Sosok Brigadir Yosua menjadi wisudawan terpilih yang diundang karena UT hanya mengundang wisudawan dengan IPK minimal 2,5.
Almarhum lulus sebagai mahasiswa program studi Ilmu Hukum, Fakultas Hukum dan Ilmu Sosial dan Ilmu Politik, Universitas Terbuka dengan IPK 3.
Yang masuk dalam kriteria nilai memuaskan.
UT memberikan apresiasi atas peraihan Brigadir Yosua sebagai salah satu mahasiswa dengan IPK memuaskan tersebut.
Dengan memfasilitasi dengan mengakomodasi kehadiran kedua orang tua almarhum untuk hadir di UTCC pada hari ini.
Dan untuk mengetahui informasi lebih lanjut, kita sudah tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Puti Fanfudi.
Di kampus Universitas Terbuka Tangerang Selatan, Banten.
Selamat pagi Putih, bagaimana suasana proses wisuda mendiang Brigadir Yosua yang diwakili oleh ayahnya?
Selamat pagi Maggie dan juga pemirsa.
Memang hari ini adalah hari wisuda Brigadir Yosua dan ribuan mahasiswa lainnya.
Yang belajar atau yang melakukan studi di universitas terbuka.
Yang wisuda ini dilangsungkan di gedung Universitas Terbuka Convention Center atau UTCC di Tangerang Selatan.
Dan kehadiran Brigadir Joshua ini akan diwakilkan oleh sang ayah Samuel Hutabarat.
Yang akan menerima langsung ijazah dari Rektor Universitas Terbuka Tangerang Selatan ini, Maggie.
Memang jika dilihat dari jadwal, proses wisuda ini berlangsung pada pukul 8.
Namun hingga kini kami masih belum bisa memasuki gedung auditorium karena memang proses wisuda masih belum dilakukan seperti itu.
Nantinya akan ada beberapa kloter penyerahan ijazah dari Rektor Universitas Terbuka kepada mahasiswa-mahasiswa wisudawan yang sudah lulus pada hari ini.
Nah, untuk penyerahan ijazah kepada sang ayah dari Brigadir Yosua itu akan dilakukan setelah kloter pertama selesai.
Artinya setelah 500 wisudawan menerima ijazah, maka akan
Menerima juga ijazah sang ayah akan.